Ayolah, acara ini setahun sekali kok.
Iya boy, kita semua juga pengen seru-seruan di acara itu, ngumpul juga.
Jadi gimana, Boy? Lo jadi datang kan?
Halo Yan, maaf ya kalau Om mengganggu kamu.
Oh, enggak ganggu kok.
Saya lagi santai, lagi nggak ada kelas juga di kampus.
Om memberitahu kamu.
Anak-anak di luar kampus.
Khususnya teman-teman klub motornya Boy.
Di acara ulang tahun Boy nanti di Canvas Cafe.
Untuk merayakan ulang tahun Boy bersama-sama.
Oh, jadi benar Om acaranya mau di sana?
Saya sih tadi udah sempat dapat kabar dari Sila juga sih, Om.
Acara ulang tahun Boy itu di Canvas Cafe.
Untuk mengundang seluruh teman-temannya.
Baik yang di kampus.
Maupun di klub motor.
Apa Boy sudah tahu?
Apa dia marah ke Sila?
Kalau soal Boy tahu atau enggaknya sih saya kurang paham ya, Om.
Tapi sih tadi si Boy lagi nyamperin Sila, Om.
Kayaknya sih dia udah tahu sih.
Jadi begini, Yan.
Untuk mengajak teman-teman kamu hadir di acara ulang tahun Boy di Canvas Cafe.
Om harap kehadiran kalian tuh bisa memeriahkan acara ini.
Om yakin sekali.
Kalian pasti lebih tahu.
Di acara ulang tahunnya.
Nanti saya coba pikirin sama teman-teman klub warrior yang lain.
Bagaimana acaranya Boy agar meriah.
Terima kasih ya.
Ya kan gue mau kirim undangan ulang tahunnya Boy lewat WA.
Tapi kalau emang lo gak mau kasih nomornya ya udah.
Terus lo kirim ke dia lagi ya.
Belum tentu Reva mau datang.
Reva tuh harus datang.
Papanya Boy berharap buat Reva dateng.
Apalagi waktu kejadian kemarin.
Dikira Reva pacaran sama Boy.
Jadi dia berharap banget buat Reva datang.
Nanti biar gue sampein sama Reva.
Oke, udah gue kirim ya.
Makasih banyak ya, Raya.
It means a lot buat gue sama papanya Boy juga.
Dengan begitu gue yakin Reva pasti gak akan bisa nolak untuk datang ke birthday party-nya Boy.
Dan gue juga udah gak sabar untuk Reva datang.
gue udah selesai
gue tuh udah selesai
gue udah selesai
gue udah selesai
gue udah selesai
gue udah selesai
Gimana? Mau datang gak lo?
Gue sih sebenarnya males ya.
Fa, tapi ini undangan dari papanya Boy loh.
Sila sendiri yang bilang ke gue kalau dia disuruh langsung sama papanya Boy.
Aduh, tapi buat apa juga sih gue ke acara itu?
Nanti kalau gue sama Boy ribut di acaranya gimana?
Kan gak lucu.
Ya ampun, Fa, lo gak usah negative thinking, gak usah mikir yang macem-macem.
Ya lo datang aja.
Pokoknya nanti di acara ulang tahunnya Boy harus semeriah mungkin.
Kalian semua nggak perlu datang kok.
Emangnya kenapa, Boy?
Ya nggak perlu datang menurut gue.
Orang gue aja gak tau mau datang atau enggak.
Jadi gue pesen sama kalian semua gak perlu nyiapin sesuatu atau apa pun itu.
Sorry nih boy, sebelumnya nih boy.
Kalau lo gak bisa hadir di acara ulang tahun lo sendiri, menurut gue sih itu egois.
Dia pengen bikin anak semata wayangnya itu bahagia.
Barusan bokap lu telepon gua.
Memang bokap lo itu minta tolong Sila untuk nyebarin acara birthday party lo di kampus.
Dan minta tolong gue juga.
Untuk kasih tahu anak-anak klub warrior untuk datang di acara ulang tahun lo.
Buat lu seneng.
Jadi gue harap lo hadir sih.
Semua orang antusias, Boy.
Kita semua pengen ngerayain hari spesial lo.
Siapa tahu aja, Boy, kalau gue datang ke ulang tahun lu, gue ketemu calon jodoh gue.
Ayolah, acara ini setahun sekali kok.
Iya boy, kita semua juga pengen seru-seruan di acara itu, ngumpul juga.
Jadi gimana, Boy? Lo jadi datang kan?
Sebenarnya gue gak suka acara party kayak gini.
Tapi kali ini gue gak enak kalau harus ngecewain semua orang.
Terutama teman-teman gue sendiri.
Datang kan?
Mon, lu mau ke mana?
Gue ada urusan sebentar. Gue cabut ya. Oke. Hati-hati lo.
Buat curah.
Kalau kita ambil jobnya. Eh, Rod. Maksud lo kita mau nyuri motor?
Tapi Rob, itu sangat beresiko.
Semua itu ada resikonya.
Tergantung nih, lo semua punya nyali atau enggak.
Lagian kita butuh uang.
Kalau kita diem gini terus nggak ada usahanya, mau sampai kapan?
Mantap juga, tapi kalau sampai kita nyuri motor.
Kita bakal dikeroyok massa.
Bahkan urusannya bisa panjang, sampai penjara, men.
Gue kasih tau ke lo semua gimana cara main motor yang profesional.
Biar gak ketahuan.
Lo semua tenang aja.
Yang penting kita semua kompak, semuanya bakal berjalan mulus.
Oke, gue sama Ari ikut.
Gue udah denger semua tawaran lo dari Mondi.
Nyanggupin jalanin tawaran dari lo.
Soalnya kemarin si Mondi itu nolak tawaran gue loh.
Gue takutnya itu lu ada bermasalah sama dia.
Lu kan tau sendiri dia tuh leader geng serigala.
Lu tenang aja.
Gue siap dan gue terima semua resikonya.
Gue ngelakuin ini tanpa sepengetahuan Mondi.
Yang terpenting lo siap nada.
Kalau motornya berhasil gue bawa.
Kalau begitu gue setuju.
Dan berhubungan banget nih.
Gua lagi butuh motor yang 250 cc.
Pokoknya lu tenang aja.
Kalau lu berhasil setor ke gue,
Gue bakalan kasih harga yang bagus.
Kalau barangnya udah ada.
Sebelum kita beraksi nyuri motor.
Kita atur dulu strategi.
Biar kita nggak salah langkah.
Lu udah punya strateginya?
Kita berempat bawa dua motor.
Setelah dapet target, kita bawa motor ke sini.
Karena harus ada bagian motor yang harus kita lepas.
Biar nggak ketahuan kalau motor ini motor curian.
Setelah itu baru kita bawa motor ke tahun ini.
Kalau lu udah yakin, kita ikut.
Tapi Rob, gimana cara mencurinya?
Itu yang susah.
Kita kan nggak punya kuncinya.
Lo semua tenang aja.
Sini, gue kasih tau ya.
keya kepadanya ngak dari saran cetak cetang
oh kaya sekarang aldein gw
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.